Sejak pagi hingga sore, X1 memperbaiki salah satu rumah di kawasan Kedinding Tengah Baru 1,
Kelurahan Tanah Kali Kedinding, Kenjeran, Surabaya.
Ia menjadi salah satu dari 37 orang yang sudah mendapat pelatihan sebagai tukang hingga November dari pemerintah kota Surabaya.
Sebelumnya, selama sekitar 3 tahun, X1 hanyalah seorang kuli bangunan atau pembantu tukang.
Setelah mendapat pelatihan seperti memasang bata ringan, memplester, mengaci, dan mengecat, kini keinginan X1 menjadi tukang terpenuhi.
Selain bisa mengembangkan pengetahuan dan kemampuan, X1 juga mendapat tambahan penghasilan.
Saat dulu menjadi pembantu tukang, ia mendapat 100 hingga 110 ribu rupiah per hari.
Kini penghasilannya menjadi 140 hingga 150 ribu per hari.
Sehari-hari, X1 harus menafkahi istri dan tiga orang anaknya.
Ada lebihan di sekitar 30-40 ribu itu bisa nambah-nambah untuk belanjaan ibunya, anak-anak sang sekolah, beli susu anaknya.
Saya juga masih punya anak 2 tahunan.
Bagi penerima manfaat seperti Mariati, ia senang mendapat program perbaikan rumah gratis dari Pemkot Surabaya.
Diperbaiki. Sama siapa? Sama tukang. Senang, Bu, rumahnya diperbaiki?
Aduh, ya seneng banget. Kenapa, Bu? Ya boleh baik sih. Pelatihan tukang
tenaga mogok juga can
Selama sekitar 6 hari, mulai teori sampai praktik. Hal
Sekaligus menjadi program.
Dandan Omah atau perbaikan rumah tidak layak huni tahun depan lebih banyak, yaitu 3.500 rumah.
Sementara pada tahun ini 900 rumah. Tahun ini kita program Dandan Omah ini ada 900. Tahun depan itu
Ada 3.500. Lah ini perlu banyak tukang. Jadi perlu banyak tukang biar nanti KTPR-nya itu.
Tidak susah-susah untuk nyari tukang. Nah, kita kan nggak anu ya, maksudnya dari Surabaya.
Tukang-tukang ini mau nonton, nah, ini harus bisa ikut berpartisipasi. Soalnya kebanyakan kalau
Yang dulu-dulu kan tukangnya dari luar kota. Nah, ini kita anggarannya diperbanyak supaya bisa dinikmati.
Oleh warga Surabaya sendiri. Adapun kriteria rumah yang bisa diajukan untuk diperbaiki adalah warga.
tidak mampu dan tidak bisa diperbaiki
Lantai masih berupa tanah atau belum menggunakan keramik dan terkena dampak banjir. Kemudian, dinding
Masih menggunakan papan atau sudah keropos atau lapuk. Atap nyaris ambruk dan tidak mempunyai jamban.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.